Selain membuat nafsu makan enak dan lahap.
Kasih bumbu garam sama penyedap dan gula pasir secukupnya.
Di tahun terakhir kalau nggak salah sebelum pindah ke Garuda kan.
Kementerian Keuangan juga melaporkan mayoritas dari utang pemerintah pada akhir tahun lalu.
Tapi hati-hati juga dengan drone.
Kalah dari Australia 0-1.
Baik, kami akan terus memantau situasi terkini dari stasiun-stasiun LRT Jabodebek.
Ini yang kita selenggarakan dari 18 sampai tanggal 26 Mei 2022.
Gue dulu pas masih di tekno doang waktu latihannya.